Untuk mengurai kemacetan Jakarta, Pemprov DKI berencana membangun transportasi massa Light Rapid Transit atau LRT. PT Ratu Prabu Energi.
Telah mendapat restu dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk menciptakan transportasi LRT sepanjang 400 km.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno meyakini kredibilitas PT Ratu Prabu Energi untuk menggarap proyek senilai 405 triliun rupiah itu.
LRT akan mulai dibangun PT Ratu Prabu pada tahun 2019 mendatang dan dikerjakan selama tiga fase.
Pembangunan LRT Jakarta ini dianggap perlu untuk memperbanyak alternatif angkutan umum di dalam wilayah DKI Jakarta.
Serta mengurangi beban LRT Jabodebek yang dibangun oleh pemerintah pusat.
Ini rupanya PT Ratu Prabu itu sudah mengerjakan ini lebih dari 2 tahun.
Menggunakan konsultan internasional yang
Saya dulu juga sempat menggunakannya.
Sangat reputable, sangat ternama, namanya Bechtel Corporation.
PT Ratu Prabu memiliki mimpi untuk membangun mega proyek light rail transit sepanjang 400 km dengan investasi yang fantastis mencapai Rp405 triliun.
Kita lihat jalur dari rencana mega proyek dari Ratu Prabu.
Kita lihat untuk jalur-jalur dari LRT sepanjang 400 km secara total, walaupun pembangunan dari LRT ini akan dibangun secara tiga tahap.
Yang tahap pertama terlebih dahulu ada 9 line nantinya yang akan melintasi fase pertama dari LRT ataupun mega proyek LRT dari Ratu Prabu.
Kita lihat rute yang pertama ini membelah kota Jakarta dari barat kemudian juga ke timur.
Kita gariskan seperti ini biar semakin terlihat kota DKI Jakarta. Ini adalah DKI Jakarta secara keseluruhan.
Kemudian juga kota-kota satelit pendukungnya, Bekasi, Bogor, Depok, dan juga tentunya Tangerang.
Untuk yang line A, untuk di fase pertama, jalurnya mengambil jalur Karawaci kemudian ke Jalan Sultan Agung.
Kemudian kita lihat jalur yang B, ini dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta sehingga kita lihat dari utara justru memotong ke selatan.
Jalur yang kedua ataupun line B untuk fase pertama, yaitu dari Jalan Raya Serpong menuju Bandara Soekarno-Hatta.
Kemudian line yang ketiga yaitu Bendungan Hilir Kampung Bandan. Kita
Bendungan Hilir ini ada di tengah kota, kemudian ke Kampung Bandan ada di utara.
Sehingga dari tengah kota Jakarta kita lihat menuju ke utara ini line yang C dari fase pertama mega proyek LRT Ratu Prabu.
Kemudian untuk line D ini kembali dari Bandara Soekarno-Hatta sehingga ada dua line dari Bandara Soekarno-Hatta nanti menuju ini ke tengah kota.
Kalau yang sebelumnya ke Serpong, ini ke pinggiran kota lagi, namun yang line D untuk fase tahap pertama ini menuju ke tengah kota.

Kita lihat belahan-belahan dari LRT tahap pertama, ini baru sampai line D.
Karena di tahap pertama ini ataupun fase pertama ada 9 line.
Ini sudah cukup melintasi sebagian besar sebenarnya untuk kota DKI Jakarta dan juga kota-kota pendukungnya di pinggiran DKI Jakarta.
Sehingga sudah cukup terlihat membentang dari utara ke timur, kemudian juga dari utara ke selatan, maksudnya kemudian juga barat ke timur.
Dari ujung Soekarno-Hatta dan ke tengah kota di Cawang lokasinya.
Kemudian kita masih membicarakan fase yang pertama untuk line selanjutnya, yaitu di line E.
Line A ini akan memotong jalur Jalan Joglo Raya ke gelanggang olahraga.
Ini dia di jalur E, kemudian untuk line selanjutnya itu line F, ini Cikunir menuju ke Selamat Sempurna.
Kita lihat Selamat Sempurna ke Cikunir.
dari ujung utara
Dari ujung utara Jakarta lagi menuju ke sekarang ke timur, ke Bekasi bahkan.
Kemudian lajur selanjutnya yaitu lajur G yang memotong Antasari dan Depok.
Kita lihat lajur G ini bermain di selatan karena Depok juga merupakan kota satelit dari DKI Jakarta yang lokasinya di selatan dari DKI Jakarta, dari ibu kota.
Kemudian menuju ke Antasari yang juga masih daerah selatan di Jakarta.
Kemudian line E, ini line.
Ke-9 dari fase pertama mega proyek LRT dari Ratu Prabu, yaitu Dufan.
Tentunya Anda pernah ke sana, dunia fantasi yang lokasinya dekat dengan Tanjung Priok.
Tentunya yang lokasinya di utara Jakarta.
Kita lihat di Ancol, Dufan, DI.
Kemudian memotong lagi ke Bekasi.
Sehingga banyak sekali kota-kota satelit yang mendukung DKI Jakarta di pinggirannya.
Ini banyak sekali di provide oleh mega proyek LRT dari Ratu Prabu ini.
Untuk menuju ke tengah kota DKI Jakarta ataupun juga justru menuju ke lokasi pinggiran dari DKI Jakarta sendiri.
Seperti misalnya contoh ke utara dari kota Jakarta itu ke lokasi pusat ataupun taman wisata permainan Ancol dan juga dunia fantasi.
Kalau melihat dari pernyataan dari Presiden Direktur PT Ratu Prabu Energi yaitu Bebur Maras yang dikutip oleh Detik Finance.
Sebenarnya rencana dari mega proyek ini sudah diperhitungkan sejak lima.
Tahun lalu di tengah industri hulu migas yang memang menjadi core utama dari Ratu Prabu Energi, bisnis ataupun core utama dari Ratu Prabu Energi ini.
Tengah lesu untuk industri hulu migasnya.
Sehingga memang memikirkan lagi perusahaan khususnya untuk direktur utamanya untuk memikirkan kembali industri apa yang akan kita geluti di tengah lesunya industri hulu migas.
Kemudian juga dirut dari Ratu Prabu Energi juga mengatakan mengklaim telah membayar konsultan dari Amerika Serikat.
Hingga 10 juta dolar untuk melakukan studi dari total pembangunan LRT sepanjang 400 km ini.
Dan juga studi dari pembangunan LRT ini diklaim kembali oleh Direktur Utama PT Ratu Prabu Energi.
Ini menghabiskan dana hingga 10 juta dolar Amerika.
Sehingga memang bukan proyek kecil, dari konsultasinya saja sudah memakan biaya hingga 10 juta dolar Amerika.
Sekarang kita ke fase kedua dari mega proyek LRT Ratu Prabu.
Sekarang kita ke line J.
Kita lihat line J membentang dari Kapuk Muara ke Bintara Permai.
Ini juga memotong kembali dari utara ibu kota ke arah Bekasi kembali.
Kita ke timur dari DKI Jakarta kemudian keluar ke Bekasi.
Sehingga memotong kembali setelah di fase pertama tadi sudah ada beberapa lajur sebenarnya yang mengarah dari arah Bekasi menuju ke utara Jakarta.
Kemudian line selanjutnya yaitu line K ini dari Jalan Tentara Pelajar ke Kemang Raya.
Yang membentang dari Jalan Pelajar ke Kemang Raya.
Kemudian line L dan line M untuk fase kedua.
Ini LRT-nya ditujukan untuk menuju ke Pulau Reklamasi.
Sehingga memang kami posisikan di utara ibu kota.
Sehingga nanti ada dua lajur.
Yang akan menuju ke pulau reklamasi dari DKI Jakarta.
Kita lihat untuk selanjutnya.
Untuk fase ketiga.
Fase ketiga ini diawali dengan line N.
Yang membentang dari Jalan Oto Iskandar Dinata menuju ke Depok.
Fase ketiga sepertinya bermain di jalur selatan.
Kita lihat untuk N.
Dari Oscar Artadinata menuju ke Depok.
Kemudian lajur selanjutnya ataupun line selanjutnya yaitu line O.
Yaitu dari Jalan Nasional 2 ke Jalan Pajajaran Bogor.
Terlihat memang bermain di selatan untuk fase ketiga ini.
Kembali ke kota-kota penyangga dari DKI Jakarta.
Khususnya yang lokasinya berada di selatan dari ibu kota.
Kemudian kita ke Line Pay sekarang.
Martadinata menuju ke Cikunir.
Utara kembali ke arah ke Bekasi.
Kemudian Line Key.
Yaitu dari Depok kembali ke selatan menuju ke Jalan Raya Bogor.
Ini justru bahkan tidak menyentuh sama sekali ibu kota DKI Jakarta.
Karena Depok dan Bogor masuk dalam Provinsi Jawa Barat.
Kita lihat untuk Key.
Dan dari total dari tiga fase ini.
Kalau kita lihat.
Memang ada fokus di bagian timur Jakarta, selatan Jakarta, barat Jakarta, dan juga kota-kota penyangga.
Tentunya dan juga banyak bermain di utara dari ibu kota kalau kita lihat.
Untuk total panjang dari tiga tahapan.
Fase dari mega proyek LRT Ratu Prabu ini sepanjang 400 km.
Kita lihat totalnya sepanjang 400 km dengan nilai investasi ini yang juga sangat fantastis.
Bahkan 405 triliun rupiah.
Dari pihak Ratu Prabu sendiri,
Ini mengklaim bahwa sudah melakukan pembicaraan dengan pihak-pihak perbankan.
Dari Jepang, Korea Selatan, dan juga Tiongkok.
Yang siap untuk mendanai mega proyek LRT Ratu Prabu ini.
Dan ditargetkan selesai dalam 5 tahun.
Kita lihat tentunya kalau misalnya dananya ada.
Kemudian juga perizinannya juga berjalan lancar ya.
Ditargetkan akan mulai dilakukan pembicaraan dengan pihak-pihak terkait dan juga perbankan.
Dari pihak Ratu Prabu untuk tahun ini.
untuk menyelesaikan di tahun dua ribu delapan belas hingga tahun dua ribu sembilan belas
Proyek infrastruktur ini sudah mulai bisa dibangun.
Mega proyek ini juga tentunya mendapat komentar.
Tentunya dari pihak pemerintah pusat.
Seperti misalnya Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Panjaitan.
Yang mengajukan tiga syarat.
Jika memang proyek ini benar-benar akan dilanjutkan.
Seperti misalnya adalah semua teknologi.
Yang di bawah harus ramah lingkungan.
Sehingga semua teknologi untuk membangun mega proyek ini harus ramah lingkungan.
Kemudian juga pembangunannya harus menggunakan lebih banyak tenaga kerja lokal.
Ketimbang tenaga kerja asing.
Dan juga harus bisa dari hulu ke hilir.
Dengan transfer teknologi yang mutakhir.